Sebelumnya, keinginan PKS untuk bergabung ke koalisi Prabowo Gibran dipertanyakan Partai Gelora.
Partai Gelora menilai PKS memiliki pandangan yang berbeda dengan program-program Prabowo Gibran.
Wakil Ketua Umum Partai Gelora Fahri Hamzah mempertanyakan gagasan atau dasar PKS jika ingin bergabung dengan Prabowo Gibran.
Menurut Fahri, selama ini PKS berada di kubu yang berseberangan di Pilpres kemarin.
Sehingga PKS juga memiliki pandangan yang berbeda dengan program-program Prabowo Gibran.
Jadi menurut saya persoalan teman-teman PKS adalah persoalan dengan dirinya sendiri.
Yaitu tentang ketiadaan pikiran dan gagasan, sehingga melompat saja kepada
Gagasan lain yang sederhananya adalah kekuasaan eksekutif harus dibagi.
Dan seolah-olah kekuasaan eksekutif itu adalah sumber daripada kemakmuran, pendapatan.
Sumber daya bagi partai, bisnis, perizinan, dan sebagainya.
Saya kira hal ini harus kita stop karena kita ingin menegakkan presidensialisme yang dipimpin oleh